Suasana duka menyelimuti kepergian Asep Setiawan, 18 tahun, warga Kampung Cibatok, Cibungbulang, Bogor.
Korban tewas akibat tersambar petir saat berlibur di tempat wisata panorama Pabangbon.
Kabupaten Bogor. Isak tangis keluarga tak terbendung saat jenazah korban dibawa ke
Tempat pemakaman. Ibu korban bahkan sempat pingsan tak kuasa menahan kesedihan. Tadinya saya dapat informasi dari teman-temannya sih, dapat informasi bahwa Asep teh kena musibah katanya. Yang cuma teman Asep doang yang meninggal, yang teman-temannya ada di rumah sakit. Ya udah begitu aja saya langsung ke jalan, nanya yang sejelasnya, ya ternyata benar itu Asep teh bahwa udah tidak ada. Saya udah langsung aja pingsan lemes, bisa berkata apa-apa lagi.
Menurut salah seorang rekan korban, kejadian bermula saat korban dan rekan-rekannya.
Tengah berteduh di sebuah warung. Tiba-tiba petir langsung menyambar hingga akhirnya ia
Dan rekan-rekannya terkapar tak sadarkan diri. Terus ini posisinya semua pada di warung waktu itu?
Salah satu almarhum juga lagi di warung, lagi neduh ya.
Oh, udah ngegeletak. Ini rombongan Wildan berapa orang ke sana? Semuanya 9 orang. 9 orang. Yang meninggal Asep ini. Cuma Asep.
Sementara itu, 19 wisatawan yang terkena sambaran petir harus mendapat perawatan di Rumah Sakit.
Sebagian besar mengalami luka bakar di bagian kaki, tangan, dan leher serta mengeluhkan pusing.
Yang masuk ke ruang tulip sih ada 8 orang. Hari ini yang sudah diperbolehkan pulang oleh dokter.
Bedahnya ada 4, tinggal sisa 4 lagi. Total korban sih dari data.
total korban dari data dari kita yang dapat ya pak ya di sekitar empat orang yang sudah diperbolehkan oleh dokter bedanya ada empat tinggal sisa empat orang
Yang masuk ke sini tapi ada 8. Ya, ada korban jiwa? Korban ada yang meninggal satu orang.
Hingga Kamis siang, sebagian korban sudah dipulangkan untuk menjalani rawat jalan. Tim Liputan, Transmedia.